Jalannya juga sangat riskan sekali. Jadi karena itu kita akan bantu warga untuk relokasi mereka lahan maupun rumahnya.
Tadi masyarakat dari Dusun Tangguran meminta kepada Ibu Menteri supaya membuat tempat kami yang layak kami huni, gitu Pak, yang aman.
Untuk fasilitas anak sekolah juga kami minta sama Ibu Menteri.
Itu pun udah disetujui sama Ibu Menteri.
Jadi kami berterima kasih sekali sama semua lembaga-lembaga tertinggi seperti dari pihak-pihak yang terkait gitu, Pak.
Kami takut, Pak, karena kami trauma atas kejadian itu, Pak.
Jadi kalau seandainya kami tinggal di sana.
Akan terjadi longsor kan gimana kami, Pak?
Mungkin kehidupan kami pun udah nggak ada gitu.
Tadi sudah kita putuskan.